Masa libur Lebaran akan segera berakhir.
Situasi arus lalu lintas di ruas jalan tol Cipularang.
Dari arah Bandung menuju Jakarta mengalami kemacetan panjang.
Penumpukan kendaraan terjadi sebelum dan sesudah gerbang tol Kalihurip Utama.
Kemacetan ini merupakan buntut dari kepadatan di Tol Cikampek.
Yang mengular panjang hingga ke Tol Cipularang mencapai 20 km.
Antrean dan kemacetan ini terjadi di pintu masuk gerbang tol Kalihurip Utama.
Di ruas Jalan Tol Cipularang dari arah Bandung menuju Jakarta Minggu malam.
Ribuan kendaraan terjebak kemacetan parah yang mengular panjang hingga mencapai 20 km.
Kemacetan panjang ini akibat pemudik balik dan pelancong.
Usai menikmati masa libur Lebaran di kampung halaman.
Ataupun berkunjung ke tempat wisata.
Diperkirakan arus balik akan semakin meningkat seiring cuti bersama sudah akan berakhir.
Dan Senin hari ini warga sudah kembali kerja.